Bener-bener tuh. Tuyul kuntet tuh ngagok-ngagokin jalan. Aduh, gimana gua ngajak.
Percaya lagi sama gua. Gimana gua harus membuktiin kalau gua ini benar-benar Ipan?